Hari ini Presiden Joko Widodo resmi membuka rapat pimpinan TNI Polri tahun 2018 di Mabes TNI Cilangkap.
Hadir bersama Presiden Jokowi, Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian, Menko Polhukam Wiranto, Sekretaris Kabinet Pramono Anung, dan Kepala Staf Presiden Moeldoko.
Ada 3 poin perintah Jokowi kepada peserta Rapim.
Pertama, Presiden Jokowi memerintahkan TNI Polri untuk menjaga soliditas.
TNI Polri diminta berperan aktif dengan membentuk Satgas Kesehatan untuk menangani gizi buruk dan wabah penyakit di Papua.
Satgas Kesehatan TNI Polri akan beroperasi selama setahun penuh di seluruh wilayah Papua.
TNI Polri juga diminta menjaga netralitas dalam Pilkada 2018 dan Pilpres 2019.
Selain menjaga netralitas, TNI Polri diperintahkan untuk memetakan wilayah-wilayah rawan konflik di 171 wilayah pemilihan. Bapak Presiden memerintahkan segera.
tni polri juga diminta berperan aktif dengan memetakan wilayah wilayah rawan konflik di satu ratus tujuh puluh satu wilayah pemilihan
tni polri juga diminta berperan aktif dengan memetakan wilayah wilayah rawan konflik di satu ratus tujuh puluh satu wilayah pemilihan
Inpres, beliau menekankan dan memerintahkan jajaran TNI dan Polri untuk netral.
Itu nanti yang dibuat headline-nya seperti itu.
Kemudian yang kedua, beliau memerintahkan agar Polri dan TNI melakukan pemetaan potensi konflik.
Dari 171 wilayah di mana yang kira-kira rawan.
Kemudian lihat bentuk tingkat kerawanannya seperti apa.
Dan kemudian yang ketiga, beliau minta agar lakukan langkah-langkah persuasif.
Untuk menyelesaikan potensi konflik dibanding dengan cara-cara responsif, represif.